Pemerintah pusat akan merenovasi Stadion Pajajaran di Kota Bogor.
Usai ditargetkan menjadi salah satu venue latihan sepak bola di Asian Games 2018.
Sayang karena terbengkalai lama infrastruktur stadion rusak.
Hal ini membuat perombakan fasilitas nyaris total selama 7 bulan ke depan.
Hampir seluruh sarana di Stadion Pajajaran Kota Bogor, Jawa Barat kondisinya memprihatinkan.
Bahkan sebagian tribun penonton hilang dengan sisa bangku yang rusak.
Selain itu, infrastruktur di lapangan juga semrawut.
Ini terlihat dari kualitas rumput, tiang gawang, hingga bench atau tempat duduk pemain.
Ruang dan kamar ganti klub pemain juga terlihat tidak terurus.
Stadion buatan tahun 1992 ini terbengkalai lantaran tidak pernah direhabilitasi.
Beruntung, pemerintah pusat membidiknya sebagai salah satu venue cadangan.
Untuk pelatihan sepak bola di ajang Asian Games 2018 mendatang.
Rencananya, pemugaran total.
Dijadwalkan rampung 7 bulan ke depan.
Ini sudah tahap pengerjaan.
Kemarin tuh sudah minta izin masuk.
Sekarang lagi pembuatan bedeng.
Tahap-tahap perhitungan mereka sudah mulai pekerjaan.
Jadi pengerjaannya kurang lebih 210 hari atau 7 bulan.
Informasinya bulan Mei sudah.
Finish.
Ini untuk persiapan daya dukung Kota Bogor untuk event Asian Games khususnya cabang sepak bola.
Yakni Stadion Pajajaran dan Persikabo.
Disiapkan untuk venue latihan sepak bola Asian Games.